Reshuffle kabinet menjadi kenyataan.
Presiden Joko Widodo melantik nama-nama baru yang masuk dalam jajaran kabinet.
Dan dari 6 wajah baru, 3 di antaranya merupakan menteri di sektor ekonomi.
Mari kita lihat bersama tiga sosok menteri baru Jokowi yang mengisi kursi menteri di sektor ekonomi.
Yang pertama adalah Sakti Wahyu Trenggono, ini menggantikan Edi Prabowo.
Dia menduduki kursi Menteri Kelautan dan Perikanan.
Seperti diketahui, kursi itu kosong setelah Edhy Prabowo terjerat kasus korupsi ekspor benih lobster.
Dan Sakti sebelumnya juga menduduki jabatan Wakil Menteri Pertahanan.
Dan dia juga mengungkapkan akan belajar dengan cepat untuk mengetahui isu utama terkait kelautan dan perikanan.
Sakti juga berjanji bisa memberikan solusi yang tepat agar Indonesia bisa berjaya.
Dan mari kita mengintip bagaimana dengan kekayaannya.
Dalam LHKPN 2020, ia menyatakan memiliki kekayaan lebih dari 1,94 triliun rupiah.
Dan harta kekayaan Sakti Wahyu Trenggono ini tersebar ke beberapa aset seperti tanah dan bangunan, alat transportasi, dan juga mesin.
Oke, mari kita lihat yang kedua adalah Sandiaga Uno.
Ini tidak asing lagi.
Dia menjabat sebagai Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif menggantikan Wishnutama.
Dan dalam sambutannya, dia juga mengungkapkan ada jutaan lapangan kerja di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif yang harus diselamatkan.
Karena itu dibutuhkan agenda pembangunan di sektor tersebut untuk menghadirkan kesejahteraan bagi rakyat Indonesia.
Sandi juga menyebutkan dengan strategi inovasi dan juga teknologi bisa digunakan.
Pendekatan big data dan pendekatan kekinian.
Mulai memetakan dari potensi hingga penguatan ekonomi kreatif.
Dan mari kita lihat bagaimana dengan hartanya.
Dalam LHKPN 2018 kekayaannya ini lebih dari 5 triliun rupiah.
Dan ia juga pernah tercatat di peringkat ke-37 dalam daftar orang terkaya Indonesia versi Forbes.
Oke, mari kita lihat yang ketiga.
Muhammad Lutfi yang menjadi Menteri Perdagangan menggantikan Agus Suparmanto.
Ia juga pernah menjabat sebagai Menteri Perdagangan di era Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Luthfi juga mengibaratkan jabatannya itu seperti wasit tinju.
Nah, apa maksudnya?
Luthfi juga menjelaskan Menteri Perdagangan akan sangat terlihat jika melakukan keputusan yang salah ataupun kecurangan.
Dan dirinya pun berjanji akan menjadi
Wasit tinju yang baik.
Menteri Perdagangan ini juga memiliki total harta kekayaan yang mencapai lebih dari

Hanya saja, total harta kekayaan ini tercatat hingga 31 Desember
Oke, dan terakhir ini adalah kesimpulan dari Presiden Joko Widodo.
Dan dalam pengumuman reshuffle kabinet pada Selasa lalu,
Presiden Joko Widodo juga mengatakan dengan bergabung 6 menteri ini,
Semoga dapat membawa semangat dan juga harapan baru bagi bangsa Indonesia.